Tim KPPBC TMP Bandar Lampung dan BNN.
Membongkar tiga kontainer barang impor.
Dan menemukan narkotika jenis sabu.
Atau kristal metamfetamin yang diselundupkan.
Ke dalam barang-barang di dalam kontainer tersebut.
Dari pemeriksaan menggunakan sinar X dan ionizer,
Ditemukan bahwa di kontainer pertama.
Terdapat barang berupa kristal bening.
Yang diselipkan ke dalam 12 unit kartrid toner.
Pemeriksaan pada kontainer kedua.
Menemukan kristal bening di dalam 6 buah cartridge toner.
Tiga buah gas blower, 4 mesin pemotong rumput,
Dan dua pompa air.
Sedangkan pada kontainer ketiga.
Sabu diselipkan ke dalam 6 mesin pompa air.
Dan 27 mesin motor.
Total sabu yang ditemukan berjumlah 57,701 kg.
empat belas orang yang terdiri dari sebelas orang indonesia
Dan warga asing ditahan.
Penting untuk Bea Cukai.
Fokus kepada semua titik sekarang.
Baik udara, laut, laut.
Ada yang laut di pelabuhan laut resmi.
Maupun yang di tangkahan-tangkahan itu.
Untuk itu Bea Cukai akan memperkuat ya.
Kita sekarang itu punya sekitar 200-an lebih kapal patroli.
Kita nanti tahun ini akan tambah lagi.
Dengan dua kapal patroli ukuran 60 meter.
Dan kemudian 4 kapal patroli ukuran 38 meter.
Saya kira ini untuk mengamankan daerah pesisir-pesisir.
Terutama Selat Malaka.
Ke-15 orang ini melanggar Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2011.
Tentang narkotika dengan ancaman hukuman minimal pidana seumur hidup.
Dan maksimal hukuman mati.